Kalian fitnah, kalian semua fitnah. Diam lo. Saya nggak pernah ngelakuin itu.
Bapak bisa aja. Saya ke depan dulu.
Ya, Pak. Aduh, sayang, kamu dari mana aja sih ngelayap? Lama banget sih. Kenapa sih? Eh, sayang, lihat deh. Aku udah tes, aku positif. Oh, positif.
Positif. Kok oh doang sih kamu jawabannya? Ya udah, gampang. Gugurin. Bereskan semuanya. Apa? Kamu gugurin? Gila kamu, Bill, aku nggak mau. Aku mau berusaha dengan anak ini, Bill. Terserah.
Jadi kamu udah tahu kalau aku mau balik ke Mawar?
Jangan macam-macam sama aku ya.
Kau mau celaka, ha?
Lagi utang aja malah pada ngumpet.
Bu, itu dia orang.
Ibu mencari saya?
Saya mau menagih hutang.
Atau mau menyita rumah ini?
Ibu jangan sembarangan ya.
Yang sembarangan itu siapa?
Saya itu ke sini mau mengambil.
Saya itu mau menagih hutang yang tidak Bapak bayar-bayar.
Dengar ya, Pak.
Istri Bapak datang ke rumah saya.
Menggadaikan rumah ini 100 juta.
Saya tidak merasa.
Pakai nggak ngerasa lagi.
Saya punya buktinya. Nih, baca.
kapten sudah tahu
Saya rumah ini.
Jadi.
Tangan ibu. Iya dong. Kalau enggak,

100.
Tapi Bu, saya yakin.
nah agak luar biasa
Saya tidak pernah tanda tangan di sini, Bu.
Pakai pura-pura nggak ngaku lagi.
Dengerin ya sekarang, saya kasih dua pilihan.
Yang pertama, Bapak bayar hutang Bapak hari ini juga.
Atau rumah ini saya sita.
Bagaimana kalau Bapak dan Mawar
Nginep untuk sementara di rumah saya.
Jangan, Di.
Lagi pula nanti bisa jadi fitnah.
Iya betul, betul. Saya nggak kepikiran tentang hal itu.
Sebelumnya saya mohon maaf.
Memang ini agak sedikit kurang layak.
Tapi bagaimana kalau Bapak dan Mawar
Tinggal untuk sementara di perpustakaan masjid ini.
Kebetulan tempatnya kosong dan belum terpakai.
Kan hanya untuk sementara.
Dan ini kan sikapnya adalah.
Terima kasih, Dek. Terima kasih.
Jadi lu udah dapet informasi?
Di mana Mawar dan bokapnya tinggal?
Mereka tinggal di masjid, Bos.
Ini pasti ulah si Huda.
Kalau kamu tahu kenapa dan untuk apa.
Kamu mendingan diem deh.
Kamu gak usah ngerecokin kenapa sih?
Atau kamu mau pergi dari sini ya?
Udah pergi sana.
Ya kok kamu gitu sih?
Bos, terus gimana, Bos?
Yaudah, mulai sekarang kita harus bertindak cepat.
Gua mau Mawar kembali sama gue.
Kita harus singkirkan Huda.
Kita akan bikin siasat supaya Huda menjadi korban amuk massa.
Kita bikin Mawar dicabuli oleh Huda.
Eh, aku ikut.

mereka sedang berbuat mesum sekarang bos

Oleh orang-orang kita segani, yaitu si Huda. Mereka sedang berbuat mesum sekarang, Bu. Iya, di masjid kita, masa di masjid berbuat mesum?
Si Huda itu harus kita ringkus. Ya, kalau mau.
Bapak dan Ibu mau buktinya, ayo ikut kita ke masjid.
Kita harus menjaga kesucian masjid kita. Betul, saudara-saudara. Kita harus singkirkan perempuan.
Bernama Mawar itu. Ayo singkirkan. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Nah, jadi pada hakikatnya hidayah itu.

Lagi ngapain kalian?
Rupanya sedang asik dia.
ada apa ini bapak
udah udah bangun
Udah bang.
Ayo.
Tunggu.
Bapak, ibu-ibu semua sekalian.
Sekarang kita pergokin Mawar dan Huda sedang berbuat mesum.
Kalian fitnah. Kalian semua fitnah. Ah, diam lu. Fitnah.
Itu.
Ayo.
biar aku lihat
Laporin, laporin, laporin.
tidak tuhan tidak tuhan
Kami punya cukup bukti kuat.
Bahwa yang dulu mencuri sepeda motor milik Mawar adalah saudara.
Dan saudara juga diduga sebagai provokator.
Sehingga terjadi kekacauan ini.
Anda salah tangkap, saya tidak melakukan itu. Ayo bangun. Kenapa sih? Kenapa kok saya ditangkap? Mencuri sertifikat dan memasukkan.
Gimana, Mas? Enak tidurnya?

cepat ayo ke tempat
Makan atau
Sama kamu.
Ngomong.
Tentunya aku pengen.
Segera untuk tahu.
Tahu. Tahu tentang apa?
Aku ingin pada waktunya nanti.
Bisa memberikan kamu sedikit perhiasan.
Semangat sholat.
Kamu gak keberatan kan?
Aku ingin kamu menerima itu sebagai mahar.
dua hari lagi
dua hari lagi
dua hari lagi
dua hari lagi
Ya Allah.
dua hari lagi
dua hari lagi
dua hari lagi
Ya Allah.
Allah.
dua hari lagi
dua hari lagi
dua hari lagi
dua hari lagi
dua hari lagi
Pintu.
Obat.
Ya Allah.
Ini dia biang kerok.
Hah? Gara-gara bapak nih saya jadi.
Ditangkap. Dengar ya, Bapak.
Bayar.
Pak.

Terima kasih, Pak. Sama-sama, Pak.

jadi mari saya beri pendapat kepada siapa yang lebih ingin dipersadarkan secara keseluruhan

Sampai jumpa.

dan ini surat surat
Sampai jumpa.